Demokrat buka suara mengenai isu kursi menteri incaran partainya.
Jika Prabowo Gibran resmi memenangkan pemilu.
2024. Hinca berharap posisi menteri diisi orang dengan talenta tepat.
Dan Demokrat memiliki kader-kader bertalenta.
Saat ini Partai Demokrat masih menunggu hasil keputusan resmi dari KPU.
Namun anggota Majelis Tinggi Partai Demokrat Hinca Panjaitan menyatakan.
Partainya memiliki pengalaman serta kader bertalenta untuk mengisi kursi menteri.
Soal kursi menteri, Demokrat menyerahkan seluruhnya kepada presiden terpilih.
Namun karena partainya diklaim telah total bantu Prabowo Gibran,
Demokrat akan buka komunikasi dan memberikan masukan soal sosok yang akan mengisi posisi menteri. Orangnya yang tepat di tempat yang benar, kan begitu.
Kami yakinlah bahwa Partai Demokrat punya kader-kader yang punya talenta mumpuni.
Untuk bergabung atau mendorong atau membantu Presiden Prabowo dan.
Kita diskusikan bersama, nanti kita kasih masukan.
Partai Amanat Nasional belum membicarakan jatah menteri secara spesifik.
Jika Prabowo Gibran menang di Pilpres mendatang.
Sekjen PAN Edi Suparno bilang saat ini partainya masih berfokus.
Di tahapan penghitungan suara Komisi Pemilihan Umum.
Beserta proses pengajuan sengketa pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Edi mengklaim partainya belum membicarakan jatah menteri secara spesifik.
Tetapi ia membenarkan pertemuan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan dan Prabowo kerap terjadi.
Mulai dari bicara informal soal kabinet hingga target pencapaian program Prabowo Gibran.
Pertama, kita sedang fokus sepenuhnya untuk menuntaskan hasil rekapitulasi perhitungan suara ya.
Kita lagi rekap suara itu sedang kita fokus untuk dituntaskan.
Tetapi kembali lagi perlu kami sampaikan, kami akan sepenuhnya menghormati hak prerogatif Bapak Prabowo.
Sebagai insya Allah presiden terpilih nantinya untuk kemudian menetapkan dan berbicara dengan pimpinan partai politik.
Apa saja yang kemudian menjadi bagian dari hak dari partai-partai yang ikut mendukung beliau.

Sempat singgung.
Soal minta jatah 5 kursi menteri.
Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto kini justru membantahnya.
Usai menghadiri rapat terbatas bersama Presiden Joko Widodo di istana pada Senin siang,
Airlangga bilang belum meminta jatah 5 menteri ke Prabowo.
Dan masih dalam pembahasan karena masih menunggu pengumuman resmi hasil Pilpres dari
KPU. Buat kabinet Pak Prabowo itu udah bertemu sama Pak Prabowo langsung belum, Pak?
Tapi Bapak di Bali katanya minta 5 menteri.
Kita belum minta. Terima kasih.
Calon Wakil Presiden Gibran Rakabuming Raka merespon soal permintaan jatah 5 kursi menteri dari Partai Golkar.
Menurut Gibran, belum ada pembicaraan soal susunan kabinet dengan Prabowo.
Gibran meminta semua pihak bersabar sambil menunggu pengumuman resmi KPU.
Untuk masalah menteri dan lain-lainnya nanti bisa dibicarakan lagi.
Dibicarakan lagi, didiskusikan lagi dengan Pak Prabowo ya.
Beliau selaku calon presiden.
Jokowi nanti akan juga ikut menyusun kabinet, Mas?
Belum ada pembicaraan itu.
Mungkin ikut andil untuk masih pertimbangan gitu.
Belum ada pembicaraan ke sana.
Kalau untuk masalah itu ya selama ini diskusinya dengan saya dan Pak Prabowo.
Sebelumnya dalam sambutan Airlangga Hartarto di acara buka puasa Partai Golkar di Bali.
Airlangga mengklaim Golkar berkontribusi 25% dari perolehan suara Prabowo Gibran di Pilpres 2024.
Sehingga Airlangga meminta jatah kursi minimal 5 menteri untuk Golkar pada pemerintahan Prabowo Gibran.
Jika memenangi pemilihan presiden.